Jerapah bikin Kiki kaget deh. Nama gua Angga bukan jerapah, bekicot. Maaf. Yaudah.
Sorry, coba permisi, soalnya gue mau cari sesuatu di sini, mau cari surat.
Sorry ya. Oke.
Emang hasilnya udah keluar? Kan tadi sebelum ke sini gue udah teleponan sama lu juga kan. Dan gue bilang apa? Udah.
Dan tadi gue ketemu Uya. Dan Uya bilang suratnya udah dia terima. Terus hasilnya apa? Aduh, sekarang.
Gini, lu mau nanya sama gue gak tahu hasilnya seperti apa, gue juga gak tahu.
Sebenarnya hasil tes DNA Reina itu dikirim dari pihak lab direct ke emailnya si Al. Sampai sekarang.
Al gak ngabarin gue. Terus gue berpikir, gue gak mungkin bisa tinggal diam. Gue telepon orang.
Lab heksagonal. Lu tahu mereka bilang apa? Ternyata mereka print dalam bentuk surat, dikirim ke sini.
Ke rumah Al. Gue panik, gue langsung ke sini buru-buru. Sekarang coba lu bayangin ya, kalau sampai itu surat
Jatuh ke tangan orang yang tidak bertanggung jawab, bisa jadi sebuah masalah baru. Ya udah.
Kalau gitu mendingan kamu amanin aja nggak? Ruangan kerja Al sebelah mana ya? Kamu lurus.
Ke sana, mentok belok kanan.
Kita nggak jadi buka puasa bareng.
Masih banyak waktu kok, nanti kita atur ulang lagi aja.
Oh iya, kalau kalian mau jenguk Al juga, bareng-bareng aja yuk.
Iya, Pak, nanti kita nyusul jenguk Al.
Yaudah, Pak, hati-hati ya.
Sayang, kita mau jenguk Aldebaran ke rumah sakit.
Urusan kita belum selesai.
Mau bahas apa lagi sih sayang? Kan semuanya udah clear.
Aku harus pastikan dulu foto yang dikirim Ricky itu sama papa.
Perempuan yang dilihat papa itu adalah perempuan yang sama di foto itu.
Astaga, ternyata Nino masih gak percaya.
Sekarang kita pulang.
Aduh, kalau papanya Nino bilang kalau cewek di foto itu beda sama yang dia lihat di hotel, bisa habis gue.
Ini beneran kita nggak ke rumah sakit?
Nanti mereka mikirnya kita nggak peduli loh.
Masih ada waktu, Elsa.
Soalnya gue mau cari sesuatu di sini.
Kok gak ada ya?
Uya bilang kalau suratnya ada di dalam ruangan Al.
Kok nggak ada di mejanya ya?
Ada surat nggak di sini di atas meja?
Enggak, dari tadi Kiki bersihin meja nggak ada surat selembar pun di sini, Mas.
Kiki juga gak pegang-pegang.
Soalnya tadi kan gue ketemu Uya di depan.
Dia bilang ada surat untuk Pak Al ditaruh di ruangan ini.
Otomatis kan di atas meja.
Mungkin sempat bersih-bersih, kebuang atau apa.
Enggak kok, Kiki gak
Juga nggak lihat.
Nih, kalau nggak percaya nih Mas Angga nih ya.
Dari tadi tuh sampahnya nih.
iya gak ada ya
gak ada kan
nih aku lihat
nih aku lihat
iya gak ada ya
gak ada kan
iya gak ada
iya gak ada ya
Ya.
iya gak ada
iya gak ada ya
Aku
Jangan-jangan ada yang ngambil surat itu lagi.
Kok ditinggal minggat?
Gak pernah disengket emang kaki.

eh kok sampah taruh meja
sain aja deh
udah kamu ambil suratnya
Enggak? Udah kamu ambil suratnya?
Orang nggak ada sama sekali di ruangan Al, gue juga bingung.
Kamu yakin suratnya udah ditaruh di sana?
Gimana?
Gua kan gak tinggal di sini 24 jam.
Gue gak tau.
Cuman informasi dari Uya itu surat dia udah terima.
Ditaruh di ruangan Al.
Gua cari di ruangannya nggak ada.
Di atas meja nggak ada.
Di tong sampah juga nggak ada sama sekali.
Kiki gue tanya dia juga gak tahu sama sekali.
Udah diambil sama Andin lagi.
Aku nggak tahu nggak kalau soal itu.
Tadi Tante Rosa sama Andin juga gak bilang apa-apa sama aku.
Mereka udah keburu panik karena dengar Al itu kecelakaan.
Coba ntar gue tanya sama Uya lagi aja kali ya.
Siapa tahu dia lihat.
Ya siapa tahu sih boleh.
Gue tunggu sini.

Makanya udah waktu sholat asar nih.
Mendingan kita berdoa aja untuk Mas Al ya.
Supaya kita juga tenang.